Transmart Full Day Sale September Ceria hadir menemani aktivitas Anda.
Hari ini, Selasa 26 September 2023, mulai dari toko buka hingga pukul 10 malam.
Serentak di seluruh gerai Transmart se-Indonesia.
Bagi pelanggan yang menggunakan Aloprime, kartu kredit Bank Mega.
Dan juga kartu kredit Bank Mega Syariah.
Kita akan segera bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Reza Siregar.
Selamat siang, Reza.
Pantauan Anda seperti apa suasana dan juga keseruan Transmart Full Day Sale hari ini di sana, Reza?
Ya, selamat siang.
Fani, Transmart Full Day Sale ini kembali digelar pada hari ini, Selasa 26 September 2000.
Perang diskon ini bertebaran untuk ragam produk, Fani.
Tadi kalau saya pertama ke section bahan pangan pokok itu.
Untuk ibu-ibu mungkin yang suka masak rendang.
Sengkel untuk sapi begitu ya, itu untuk satu kilonya biasanya Rp139.
Untuk hari ini khusus di harga Rp111.000 saja.
Untuk ayam broiler juga yang biasa 1 kilo itu Rp34.000.
Untuk hari ini khusus di harga Rp27.000.
Dan tidak hanya untuk harga bahan pangan pokok saja.
Tapi tadi saya juga sempat bermain ke lantai 2 di Transmart Cempaka Putih ini.
Di sana ada ragam produk furniture rumah seperti TV.
Atau meja TV, ada kasur, ada karpet, dan lain sebagainya.
Itu semuanya diskon juga.
Dan yang paling menarik tadi sebenarnya dari perhatian saya adalah sepeda listrik.
Yang harganya juga bervariasi.
Tapi kalau tadi saya lihat ada yang harganya sekitar 6,1 itu tadi diskon.
Setelah diskon harganya menjadi 5,5 saja.
Ada juga yang harganya 4,1.
Harganya menjadi 3,3 saja sudah langsung bisa dibawa pulang.
Tapi kalau berbicara apa yang paling menarik menurut saya di Transmart Full Day Sale ini.
Adalah di section elektronik.
Saya akan memperlihatkan kepada Anda, Fani.
Ini adalah ragam elektronik yang dijual di Transmart Cempaka Putih di Transmart Full Day Sale hari ini.
Kalau kita lihat ini adalah salah satu produk.
Harga normalnya ini di angka 2,9 juta.
Setelah diskon yakni 2,649.
Dan setelah diskon kembali menggunakan Aloprime ini harganya menjadi
Rp2.384.100.
Kita bergeser ini ke TV, salah satu yang cukup laris juga di Transmart Full Day Sale.
Ini kalau kita lihat untuk 50 inci.
Harga normalnya ini 9.999.000, Fani.
Setelah didiskon menjadi 6.199.000.
Dan ditambah lagi diskon jika menggunakan Aloprime ini harganya 5,579.
Itu artinya potongannya bisa sampai 3 hingga 4 juta.
Dan untuk berbicara ataupun berbincang mengenai dengan diskon yang didapatkan di Transmart Full Day Sale.
Pada hari ini saya sudah bersama dengan Pak Yayan.
Store Manager dari Transmart Cempaka Putih.
Selamat siang, Pak Yayan.
Pak Yayan, ini diskonnya besar-besaran pada hari ini Transmart Full Day Sale.
Yang paling banyak ditanya oleh pelanggan.
Gimana cara mendapatkannya nih Pak?
Oke, untuk full day sale kali ini memang.
Di akhir bulan September ini.
Dan pengguna Mega Credit Card dan Mega Kredit Syariah.
Ya, seperti biasa yang menjadi favorit tentunya di area elektronik ya.
Jadi customer kita bisa mendapatkan harga LED yang HD.
Itu mulai dari harga 1.500.000.
500 sudah dapat harga LED TV 32 inch.
Dan untuk yang Android TV-nya.
Itu bisa mendapatkan harga dari mulai 1,7.
Baik, Pak Yayan.
Tapi kan pastinya ada banyak orang yang berkunjung ke Transmart.
Tapi belum mempunyai kartu kredit Bank Mega.
Ataupun kartu kredit Bank Mega Syariah.
Gimana tuh Pak?
Oke, cukup mudah ya.
Hanya datang ke Transmart.
Di gerai-gerai yang terdekat di kota-kota customer ya.
Walaupun tidak ada kartu kredit Mega dan kartu kredit Mega Syariah.
Dan kita bisa langsung install di aplikasinya di handphone masing-masing customer.
Di masing-masing gerai juga sudah tersedia badinya.
Atau tim alonya untuk membantu.
Menginstal di handphone masing-masing customer.
Baik, terima kasih Pak ya atas waktunya.
Selamat siang, Pak.
Ya, Fani, seperti yang tadi sudah disampaikan oleh Pak Yayan.
Selaku store manager dari Transmart Cempaka Putih.
Jadi tidak usah khawatir.
Untuk para pelanggan yang berkunjung ke Transmart.
Namun belum mempunyai kartu kredit Bank Mega.
Bank Mega Syariah.
Nanti akan dibantu oleh para petugas yang ada di sini.
Sehingga dapat membuat akun.
Dan dapat menikmati.
Diskon besar-besaran yang berlangsung di Transmart.
Full day sale pada hari ini.
Dan Transmart Full Day Sale ini berlangsung.
Mulai dari gerai buka.
Hingga jam 10 malam nanti.
Di seluruh Transmart yang ada di Indonesia.
Ini kalau tadi saya sudah ke seksian harga bahan pangan pokok.
Dan sekarang berada di elektronik.
Kayaknya sebentar lagi saya akan mau lihat-lihat nih Fani.
Ke bagian section pakaian.
Karena kayaknya diskon juga besar-besaran.
Sementara demikian, kembali ke Anda, Fani.
Oke, berarti bisa sambil bekerja sambil melihat-lihat juga.
dan tentunya kita harapkan agar semakin banyak begitu ya pak
Ya, pengunjung yang datang ke sana hari ini.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Reza Siregar.